Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi rekan-rekan semuanya.
Pada hari ini kami akan menyampaikan informasi tentang adanya peristiwa tangkap tangan.
Yang dilakukan oleh tim kita, tim KPK di lapangan.
Yaitu sehubungan dengan proyek-proyek yang ada di.
Pemerintahan Kabupaten Ngada.
Kabupaten Ngada ini merupakan salah satu kabupaten di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Sebenarnya kami terus terang aja sangat kecewa dan tidak mengharapkan hal ini terjadi.
Yaitu terjadinya suap yang dilakukan para kepala daerah.
Tingkat provinsi atau tingkat kabupaten dan kota.
Informasi ini kita terima dari masyarakat.
Kemudian sampai akhirnya kemarin pada tanggal 11.
Februari hari Minggu sekitar jam 10 pagi.
Dilakukan operasi tangkap tangan di Surabaya di salah satu hotel.
Dilanjutkan di beberapa kota lainnya, antara lain.
Ada di Kupang, Kupang di NTT, kemudian di kabupaten yang ibu kotanya adalah Bajawa.
Secara keseluruhan sekarang ini ada 5 orang yang sudah dilakukan pemeriksaan.
Dua orang yang diamankan yang di Surabaya, kemudian satu di Kupang dan dua orang lagi.
MSA, yang satu adalah MSA yang bersangkutan merupakan Bupati Ngada.
Dua periode mulai dari 2000.
Sampai 2020 yang kedua.
Sebelumnya 2010 sampai 15.
Kemudian yang satu lagi ada yang bernama ATS.
Yang bersangkutan ini adalah ketua tim.

Kemudian yang satu lagi adalah DK.
DK ini adalah ajudan dari bupati.
Kemudian yang keempat, WIU.
WIU ini adalah seorang pengusaha.
Yang bersangkutan merupakan Direktur PT S.

Kemudian yang kelima adalah PP.
PP ini adalah pegawai Bank BNI.
Cabang Bajawa di Ngada.
Kronologis kejadiannya adalah sebagai berikut.
Setelah KPK menerima informasi dari masyarakat.
Kemudian melakukan pengecekan di lapangan.
Karena itu tim menelusuri.

Kemudian sampai pada akhirnya.
Pada hari Minggu tanggal 11.

Pagi-pagi sekitar jam.
10.
Tim bergerak secara paralel.
Jadi paralel di tiga tempat.
Ada di lokasi Surabaya.
Ada di Kupang.
Kemudian yang satu lagi adalah di Bajawa, Kabupaten Ngada.

Lalu sekitar pukul 10 WIB.
Tim pertama bergerak menuju ke sebuah hotel di Surabaya.
Dan mengamankan dua orang, yaitu MSA dan ATS.
Lalu dari tangan MS.
Tim mengamankan sebuah ATM.
Dan beberapa struk transaksi keuangan.
Tim kedua yang sudah berada di Kupang.
Mengamankan DK di posko pemenangan di Kupang.
Sekitar pukul 11.30.

sekitar pukul sebelas tiga puluh wta
Kemudian tim ketiga yang sudah berada di Bajawa.
Juga mengamankan WIU.
Di kediamannya di Bajawa pukul 11.30.
Dan juga mengamankan PP di kediamannya di Bajawa juga sekitar 11.
Dari 5 orang yang diamankan di Surabaya.
Kupang dan Bajawa.
Kelimanya menjalani pemeriksaan.
Di tiga tempat sudah barang tentu.
MSA dan ATS dilakukan di Polda Jawa Timur.
Kemudian terhadap DK di pemeriksaan awal.
Dilakukan di Polda NTT.
Kemudian terhadap WUU dan PP.
Dilakukan pemeriksaan awal di Polres Bajawa.
Setelah pemeriksaan awal tersebut.
Tim menerbangkan MSA dan ATS.
Dan DK ke Jakarta pada hari Minggu kemarin.
Tanggal 11 Februari malam hari.
Untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut di gedung KPK.
Sampai saat ini juga masih dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Diduga pemberian uang dari WIU kepada MSA.
Adalah terkait fee proyek-proyek di Kabupaten Ngada.
Karena yang bersangkutan.
PT-nya yang bersangkutan ini.
Mulai tahun-tahun sebelumnya sudah mendapatkan beberapa proyek.
Yang 2018 juga nanti dijanjikan akan mendapatkan proyek tersebut lagi.
WIU merupakan salah satu kontraktor di Kabupaten Ngada.
Yang kerap mendapatkan proyek-proyek di Kabupaten.
wiu merupakan salah satu kontraktor di kabupaten ngada sejak tahun dua ribu sebelas

Bukan membukakan rekening atas namanya.
Atas namanya sendiri sejak 2000.
Dan memberikan ATM tersebut kepada MSA.
Total uang ya, baik yang ditransfer maupun yang diserahkan cash.
Oleh WIU kepada MSA.
Sekitar 4,1 miliar sementara yang kita ketahui.
Antara lain yaitu pemberian dilakukan pada bulan November yang lalu.
M, 1,5 miliar secara tunai di Jakarta.
Kemudian bulan Desember 2017 terdapat transfer 2 miliar di rekening WIU.
Rekening WIU tapi ada di tangan MSA.
Lalu tanggal 16 Januari.
Diberikan secara cash di rumah bupati 400 juta.
Lalu pada 6 Februari 2018 diberikan cash di rumah bupati 200 juta, 400 dan 200 juta.
Tanggal 16 dan tanggal 6, karena yang bersangkutan akan

Ke daerah Sumba dan Sumba Barat Daya.
Untuk 2018, WIU dijanjikan akan mendapatkan proyek di Kabupaten Ngada.
Terdiri dari satu, pembangunan jalan Poma Boras.
Ini 5 miliar. Kemudian ada jembatan Bawai 3 miliar.
Jalan ruas Ranam.
Rana Muteni 20 miliar.
Kemudian Jalan Rio Minsemarunggela 14 miliar.
Lalu ruas jalan di Tadawebela senilai 5 M.
Yang berikutnya ruas jalan Emerewabela senilai 5 miliar.
Kemudian ruas jalan Warbetutara Jawa.
Jadi semuanya ada 54 miliar.
Inilah yang dijanjikan oleh MSA kepada WIU proyek tersebut.
Lalu selanjutnya untuk kepentingan penanganan perkara ini.
Sudah barang tentu telah dilakukan penyegelan beberapa tempat.
Di antara lain ada ruang kerja di rumah dinas Bupati Ngada.
Kemudian juga ruang kerja bupati dan ajudan di Pemkab Ngada juga.
Dan kemudian ruang kerja PT S99 di Bajawa.
Serta ruang kerja di rumah milik WIU sendiri di Bajawa di tempat yang sama.
Setelah melakukan pemeriksaan 1 x 24 jam.
Dilanjutkan gelar perkara pagi ini.
Dan disimpulkan bahwa adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Yaitu memberikan atau menerima hadiah atau janji kepada Bupati Ngada.
Terkait dengan proyek-proyek di Kabupaten Ngada, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan.
Serta menetapkan dua orang tersangka.
Yaitu satu, diduga sebagai penerima adalah MSA.
MSA yang merupakan Bupati Ngada periode 2000.
Dan yang kedua diduga sebagai pemberi adalah WIU.
Wiu ini merupakan direktur PTS 99P.
Pasal yang disangkakan adalah.
Sebagai pihak yang diduga pemberi WIU.
Disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Kemudian sebagai pihak yang diduga penerima adalah MSA.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B kecil.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99.
Atau yang dirubah dengan.
Undang-Undang 20 Tahun 2000.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Ini kira-kira sementara yang kami dapat informasikan untuk pagi hari ini.
Dan sudah barang tentu akan ada pengembangan-pengembangan selanjutnya.
Nanti akan diinformasikan oleh Mbak Yeye.
Itu dulu yang kami bisa sampaikan.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik teman-teman, saya membuka kesempatan tanya jawab.
Namun sebelumnya mungkin kita akan menunjukkan dulu barang bukti.
Dari peristiwa tertangkap tangan Bupati Ngada yang dilakukan kemarin.
Jadi barang buktinya berupa kartu ATM BNI emas.
Dan beberapa struk bukti pengambilan ATM transaksi.
Dari ATM.
Oke, terima kasih. Silakan jika ada yang mau bertanya.
Ya, saya Andre dari Tirto.
Nah, ingin bertanya, pertama,
Jika memang WU ini sudah sejak
Kira-kira dalam pemeriksaan awal ini sudah jumlah total proyek yang dipegang oleh dari MSA ini.
Berapa ya dari 2011?
Dan rata-rata itu bidangnya apa?
Tadi disinggungnya kebanyakannya proyek jalan.
Apa ada proyek-proyek untuk lain?
Terkait pembangunan bangunan sesuatu atau apa.
Yang ada sendiri.
Yang kedua, di sini kan tadi menggunakan ATM ya.
Kalau tidak salah dalam suap Bakamla.
Bakamla apa yang Bakamla itu?
Pak Tony, Dirjen Hubla itu kan juga menggunakan ATM.
Apakah KPK akan
Atensi lebih lanjut.
Ingat sekarang sudah mulai ada upaya pemberian korupsi dengan menggunakan ATM, gitu loh.
Soalnya kan jumlahnya juga tadi sempat dilihat bahwa.
Transfernya jumlah dengan uang besar.
Tapi juga akhirnya ATM dipegang oleh si penerima gitu.
Yang ketiga, jika memang sudah diketahui mungkin total penerimaannya tadi kan sudah disebut, berarti.
Ada berapa uang yang sudah dipakai oleh MSA sendiri untuk kegiatan dari 2011?
Itu kalau boleh tahu. Terus apakah mungkin
Sudah mengarah kepada pencucian uang.
Atau misal untuk membeli aset atau membeli apa gitu. Ya itu aja, terima kasih.
Selamat pagi.
Saya Farhan dari Suara Pembaruan. Mas Aryo, izin bertanya soal ATS Pak ATS ini.
Dia kan turut diamankan oleh KPK bersama dengan MSA di Surabaya.
Apa kepentingan keduanya berada di Surabaya?
Bukankah dia ini katanya sebagai tim psikotes Cagup NTT gitu.
Apakah mungkinnya dia berada di Surabaya bersama MSH?
Dan bagaimana peran dia dalam kasus ini? Apakah juga turut menerima aliran dana dari MSA?
Lalu berikutnya NTT ini kan negara apa, provinsi yang cukup kaya gitu.
Ngada sendiri, MSA sendiri disebut oleh Jatam sebagai salah satu kepala daerah yang berulang kali disebut terlibat dalam kasus korupsi.
Terutama dalam sumber daya alam.
Salah satunya pertambangan yang disebut.
Memberikan konsensi izin kepada perusahaan milik Setya Novanto 26.000 hektar, Pak.
Nah, apakah juga KPK akan mendalami proyek-proyek atau izin-izin yang diberikan oleh MSA selama menjadi Bupati Ngada?
Lalu berikutnya juga tidak hanya di Ngada, NTT juga kan beberapa kabupaten lainnya juga cukup rawan korupsi gitu.
Di Nagekeo misalnya ada kasus.
Korupsi gedung DPRD yang sampai sekarang belum juga dieksekusi oleh Mahkamah Agung.
Padahal putusannya sudah inkrah.
Apakah juga KPK juga akan masuk ke dalam proyek korupsi-korupsi di daerah lainnya di NTT?
Karena cukup rawan sebagai daerah yang kaya tapi juga cukup katakanlah masih miskin gitu.
Kasar seperti
Saya Haris dari Detikcom.
Kepada Bu Basaria.
Izin bertanya.
Tadi kan ini ditangkap menjelang pilkada.
Apakah ada dugaan uang suap tersebut digunakan untuk biaya kampanye seperti Bupati Jombang pada beberapa waktu yang lalu?
Oke baik, silakan Ibu.
Ada tiga penanya tadi.
Dari Tirto, kemudian dari Suara Pembaruan dan
Jumlah proyek dari mulai 2011 sampai saat ini secara detail sudah barang.
Tentu belum bisa kita sebutkan semuanya dulu.
Sudah perkirakan kita banyak, tapi sementara yang diinformasikan ya.
Yang mengatakan itu MES nya mau mengatakan bahwa 2018 yang sejumlah 54 miliar tadi akan diberikan.
Yang sebelumnya kita belum hitung karena kita tahu sekarang WIU.
WIU yang dari PT S91.
Sampai tadi yang bersangkutan belum sampai di sini.
Masih dalam perjalanan dari NTT ke Jakarta.
Mungkin nanti siang jam 2 an baru sampai di sini.
Jadi proyeknya yang kita pastikan, yang kita tahu sementara itu.
Karena sebelumnya sudah pasti banyak.
Mulai 2011 sampai 2017.
Nanti akan di pengembangannya informasi ini akan diberikan oleh Mbak Yeye.
Kemudian apakah ini sekarang.
Akan dilakukan tindak pidana pencucian uang.
Kita harus sepakat ya, kalau memang mengarah ada nanti tindak pidananya.
Sudah pasti kita akan menerapkan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
ATM ini memang sekarang menjadi model yang baru.
Karena mungkin mereka merasa lebih nyaman.
Tidak perlu bawa bawa uang.
Bawa uang 1 M itu mungkin harus bawa bawa koper.
Dan mudah dideteksi oleh penegak hukum.
ATM diberikan, tinggal ngambil yang bersangkutan.
Jadi memang setiap saat modus operandi yang dilakukan oleh para pelaku.
Para pelaku tindak pidana termasuk tindak pidana korupsi pasti akan berkembang.
Nah, ini diharapkan memang otomatis juga para penegak hukum akan dipaksa juga harus mengikuti perkembangan perkembangan, khususnya perkembangan perkembangan IT.
Dan modus-modus operandi yang dilakukan oleh.

Lalu kepentingan ATS yang bersangkutan adalah sebagai ketua tim penguji psikotes.
Karena kebetulan yang bersangkutan ini juga ikut calon.
Yang akan penetapan hari ini.
Calon gubernur, bakal calon gubernur untuk Provinsi NTT.
Sementara kita belum temukan apakah aliran dana, apakah ada proyek, belum ada hubungannya.
Apakah yang bersangkutan menerima sesuatu.
Sampai sekarang ini kita belum bisa membuktikan ke arah situ.
Tapi yang pasti yang kita tahu yang bersangkutan ada di sana pada saat tim kita menemukan MSA, yang bersangkutan ada di tempat yang sama.
Kemudian masalah ada banyaknya proyek.
Dan izin-izin di daerah NTT.
Sudah barang tentu akan didalami oleh tim kita nanti.
Kita tahu sekarang tim Korsubgah kita, tim pencegahan sudah masuk ke seluruh provinsi.
Otomatis mereka akan mengetahui lebih banyak karena mereka ada di sana.
Jadi informasi-informasi yang di daerah sekarang memang secara otomatis sudah terintegrasi dengan.
Tim penyidik, tim penindakan.
Ini akan mempermudah saluran informasi antara kedua tim tersebut.
Kemudian apakah ini akan dilakukan untuk biaya kampanye?
Prediksi ya, prediksi dari tim kita.
Kemungkinan besar dia butuh uang untuk itu.
Tapi apakah itu pasti untuk sana, kita belum bisa mengatakan itu.
Karena kita belum menerima, ya, belum menemukan.
Jalur sesuatu yang diberikan kepada pihak yang akan melakukan tim-tim yang berhubungan dengan pilkada tersebut.
Tapi prediksi dari tim tadi sudah mengatakan karena kebersangkutan akan balon ya, bakal calon gubernur sudah barang tentu memerlukan yang dan.
Dana yang banyak.
Itu.
dia pisahnya thesemmm separat puasa bukan dong
ini bak kitab tertibim
listen thisham ikon i miejsca ngeri anak hongan kita ini dulu dependent gave you the phone machine